Tanya ke Pak Amirsyah dan juga Ibu Musda.
Pak Emirsyah dulu, apa yang salah dan atau apa yang benar dari pemikiran Syahrur, konsep ini, pandangan ini, dan juga disertasi Pak Abdul Aziz?
Ya baik, terima kasih para pemirsa yang dimuliakan Allah dan kita hormati bersama-sama.
Ada 5 poin ya yang oleh Majelis Ulama Indonesia sudah memberikan catatan penting.
Bahwa pemikiran ini jika kita lihat dalam prinsip-prinsip Al-Quran, hadis, dan ijtima ulama, ada satu pemikiran yang menyimpang.
Yang menyimpang karena apa?
Karena milkul yamin seperti yang dipahami oleh Abdul Aziz itu tidak sejalan dengan prinsip-prinsip nas yang bersifat qot'iudilalah.
Misalnya kalau kita lihat dalam satu ayat Al-Quran, itu secara tegas menyebutkan di surah Bani Israel ayat 32 misalnya ya.
Bahwa perzinahan itu dalam konteks mendekati saja itu diharamkan itu. La taqrabu zina. Ya, innahu kana.
Jadi artinya mendekati saja sudah kagak boleh.
Apalagi melakukan seks non marital.
Itu artinya apa? Dalam
Ya, maka ketika hukum Islam diturunkan itu tujuannya untuk mencegah.
Mencegah agar umatnya tidak masuk ke dalam perbuatan yang keji dan jalan yang dimurkai oleh Allah gitu.
Nah, karena itu maka apa yang dimaksud dengan prinsip menyimpang dari nas Al-Quran itu?
Ketika seseorang ya membenarkan, mengabsahkan pernikahan.
ketika seseorang membenarkan mengaksahkan pernikahan

Itu yang pertama.
Dan yang kedua, kita meminta kepada masyarakat supaya tidak mengikuti pemikiran ini.
Pemikiran ini menyimpang.
Menyimpang karena apa?
Karena tidak sesuai prinsip nas yang dia pahami.
Al-milkul yamin itu adalah konsep-konsep pemikiran yang dia pada awalnya itu konsep kepemilikan budak, hamba sahaya.
Yang kemudian di dalam.
Itu secara jelas dan tegas.
Kalau kita lihat asbabun nuzulnya.
Kalau kita lihat misalnya konsep konsep yang berkenaan dengan penafsiran ini.
Ini masuk dalam kategori apa yang disebut dengan, ya apa itu istilahnya dalam tafsir itu.
Sesuatu yang sudah dianulir sesungguhnya.
Yang dianulir itu bukan ayatnya.
Tetapi teori ini sudah tidak relevan dengan konsep perbudakan.
Jadi konsep perbudakan itu sesungguhnya telah dihapus.
Dan dalam konteks untuk mensejahterakan, menimbulkan apa namanya, membangun peradaban manusia.
Nah, karena itu kita poin yang kedua itu penting.
Supaya masyarakat tidak mengikuti pemahaman pemikiran yang menyimpang ini.
Nah, karena itu juga yang ketiga.
Katanya dengan al-uruf pernikahan Indonesia.
dalam konteks ini ada undang undang nomor satu tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh empat
Pernikahan itu sah.
Menurut ajaran agama dan keyakinan.
Itu jelas pada pasal 1.
Ayat 2 itu jelas sekali disebutkan.
Nah, kalau ada pernikahan yang di luar uruf kebiasaan peraturan perundangan yang berlaku harus ditolak.
Nah, oleh karena itu juga kita sekali lagi menyesalkan.
Kan ini kan proses akademik yang sesungguhnya.
Saya juga biasa membimbing skripsi.
Saya biasa membimbing tesis.
Perubahan judul itu berkali kali kita lakukan, kita diskusikan.
Meskipun tadi disebut bahwa ini kebebasan ilmiah, kebebasan akademik.
Ada norma yang harus kita ikuti.
Dalam filsafat epistemologi, dalam filsafat ontologi dan aksiologi.
Maka nilai ini harus dibangun atas budaya akademik.
Yang mampu untuk membangun peradaban manusia.
Justru bukan sebaliknya.
Baik, Ibu Musda, seperti apa?
Apa yang salah dari pemikiran Sahrul dan disertasi Abdul Aziz?
Apakah Anda juga sepakat dengan pemikiran MUI tadi?
Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Untuk kita semuanya.
Salam sejahtera untuk kita semuanya.
Pertama, saya merasa sedih sekali bahwa kondisi ini mencerminkan tingkat literasi agama kita yang sangat-sangat rendah.
Buku Syahrur itu sudah 10 tahun yang lalu beredar.
Bahkan juga dalam bahasa Indonesia.
Kenapa kok nggak ada yang ribut?
Begitu dibuat disertasi dan disebarkan di media sosial.
Dengan segala itu.
Kenapa kita jadi.
Baru sekarang ribut.
Ini kan satu problem buat kita semua.
Saya sudah membaca buku Sahrul itu 10 tahun yang lalu.
Dan saya tidak setuju dengan beberapa hal.
Terutama dengan konsep milkul yamin itu ya.
Dua hal yang saya ingin sampaikan di sini.
Bahwa pertama, pandangan saya tentang zina.
Sebagai perempuan, jangankan dalam perzinahan, dalam perkawinan biasa saja.
Perempuan itu banyak mengalami problem.
Ya, KDRT, marital rape.
Ya, perkosaan dalam perkawinan.
Perlakuan yang tidak adil.
Apalagi kalau tidak dibingkai di dalam perkawinan yang sah.
Karena itu menurut saya sebagai aktivis perempuan saya sangat menolak ya.
Karena buat saya perzinahan itu sebuah bentuk penyimpangan dan juga pengabaian hak-hak asasi manusia.
Terus terang saya katakan seperti itu.
Tetapi dalam konteks disertasi.
saya tidak menolak
Mengapresiasi sebuah karya ilmiah yang dibuat dengan metodologi dan penelitian yang jelas.
Memang ada beberapa bagian dari metodologi itu yang menurut saya itu jumping yang lompat gitu ya.
Jadi tidak sesuai dengan alur yang harus dilakukannya.
Karena itu menurut saya mungkin metodologinya yang harus diperbaiki.
Dan juga beberapa kesimpulan yang nggak nyambung dengan penelitian itu sendiri.
Jadi menurut saya membaca dari awal sampai akhir disertasi itu ada beberapa pernyataan.
Loh, itu kan tidak di dalam penjelasan.
Tiba-tiba kok kesimpulannya seperti itu.
Karena sebetulnya disertasi itu juga tidak mengajak orang untuk berzina.
Syahrul juga tidak mengajak orang untuk melakukan apa ya, untuk membenarkan seks non marital.
Dia hanya mengatakan bahwa ada kemungkinan pemikiran seperti ini.
Ketimbang kita mengatakan bahwa sedikit-sedikit memandang bahwa itu adalah sesuatu yang.
Jadi ada.
Ada solusi lah.
Jadi buat saya kalau orang memberikan pernyataannya atau pemikirannya untuk memberikan solusi, kenapa tidak gitu.
Jadi dua hal yang menurut saya.
Pertama saya mengapresiasi disertasi itu dengan segala kekurangannya.
Tetapi yang kedua, ada beberapa hal yang harus diperbaiki dalam konteks metodologi.
Karena itu buat saya, kalau Anda tidak setuju dengan disertasi itu, kenapa Anda tidak bikin disertasi baru?
Sehingga perkembangan keilmuan di negara ini akan.
Akan menjadi apa ya, menjadi dinamis gitu.
Oke, jadi perkara setuju atau tidak setuju dengan pemikiran Syahrur ataupun dengan disertasi Abdul Aziz.
Itu harus dijawab juga dengan karya akademik serupa.
Cara yang ilmiah.
Bukan dengan membuli, bukan dengan mencerca.
Karena saya mendengar bahwa yang dicerca ini sudah orangnya gitu.
Apa salahnya dia?
Sudah mendapatkan teror.
Apa salahnya dia?
Sementara saya ingin mengatakan terus terang saya katakan bahwa di Indonesia ini yang katanya kita semua adalah masyarakat yang religius.
Perkawinan yang abal-abal.
Saya mengatakan, saya juga menantangmu ini.
Apakah MUI pernah melakukan penelitian terhadap bagaimana wisata seks di Puncak?
Dan itu dilakukan dengan perkawinan-perkawinan yang satu paket.
Di mana penghulunya abal-abal, saksinya abal-abal, walinya abal-abal.
Kalian tidak, apa kalian biarkan itu terjadi?
Nah, sementara ini hanya pemikiran gitu loh.
Jadi mari kita adil, kita mulai adil dalam pemikiran kita.
Ya, kita lanjutkan kupas tuntas hari ini.
Tadi Pak Yai dan juga Ibu Musda sudah memberikan perspektifnya.
Bang Nasir, Anda lihat bagaimana menilai respon publiknya?
Respon MUI, respon dunia akademik, respon publik misalnya sampai di Twitter gitu.
Melihat kajian akademik seperti ini?
Iya, saya ingin katakan bahwa ada pepatah Arab yang bunyinya lebih kurang Khalif Tu'rab.
Berbedalah dari kebanyakan, maka kamu akan dikenal.
Jadi kalau mau dikenal, berbedalah.
Ya, meskipun kadang-kadang perbedaan itu sesuatu yang sangat natural dalam kehidupan orang.
Tapi dalam dunia akademik memang perbedaan saat ini memang belum bisa disikapi dengan baik. Ya.
Tapi tentu kebebasan akademik juga harus bertanggung jawab.
Ya, sama seperti pers.
Ya, bebas tapi bertanggung jawab.
Tidak boleh menyiarkan berita-berita, informasi-informasi yang kemudian itu membuat gaduh dan kemudian mengganggu ketertiban masyarakat.
Begitu juga kebebasan akademik.
Karena intelektual itu harus bebas berpikir.
Tapi juga intelektual juga harus berpikir apakah pemikiran-pemikirannya ini kemudian berdampak.
Ya, berdampak dan kemudian menjadi perbincangan.
Di satu sisi memang bagus menjadi perbincangan.
Orang mendapatkan informasi, pengetahuan.
Nah, karena itu memang seperti Prof sudah bilang tadi.
Nah, tentu saja biasa ya, dalam setiap menerima informasi ada orang yang barangkali.
Apa istilahnya itu yang terlalu mungkin melihat ini sesuatu yang berbahaya.
Ya, dan kemudian ada yang moderat.
Dan MUI barangkali dalam kategori moderat itu ya.
Itu masih moderat menurut anda?
Moderat itu.
Karena MUI ini kan dia kalau buku itu dia rujukan.
Makanya MUI itu kan harus memberikan tanggapan supaya umat jangan bingung.
Dalam perspektif Anda, kajian akademik ini, disertasi ini bisa menjadi rujukan.
Tunjukkan yang buruk nggak buat publik yang kemudian menjadi dasar emosi?
Kalau menurut saya memang nggak tepat.
Ya, nggak tepat ya.
Apa namanya, belum lagi kalau kita lihat apa namanya Muhammad Sahrun itu sendiri ya.
Jadi ya bisa dikatakan banyak pemikiran beliau itu yang menyimpang.
Yang menyimpang dan tidak sesuai.
Nah, karena itu kata Prof. Musdah tadi itu ini sudah lama.
Tahun lalu beliau membaca buku itu.
Tapi kemudian sekarang muncul.
Ya mungkin karena ada momentumnya.
Ya, momentumnya pas.
DPR dan pemerintah sedang membahas RUKUHP.
Dan salah satu yang dibahas itu adalah soal perzinaan.
Soal kumpul kebo.
Soal cabul sesama jenis.
Makanya kita undang Komisi 3 di sini untuk berbincang mengenai hal yang penting.
Ya, sehingga kemudian ini kan menjadi satu.
Ya, momentum ini bertemu.
Ya, sehingga kemudian orang pun membicarakannya.
Dan kami juga di DPR kemudian menyimak.
Apa yang disampaikan oleh Abdul Aziz tadi itu.
Menyimak apa yang disampaikan oleh MUI.
Dan kemudian menyimak apa yang terjadi debat di dunia maya itu.
Nah, oleh karena itu menurut saya apa yang disampaikan oleh Abdul Aziz itu.
Dan saya respect dengan dia.
Ya, hormat dengan dia karena dia meralat dan meminta maaf.
Nah, ini patut kita apresiasi.
Dia meralat dan meminta maaf.
Ya, bahwa itu positif, meralat dan meminta maaf.
Dari hasil akademiknya?
Iya, dia meralat minta maaf.
Dan kemudian mengganti judulnya dengan problematika.
Ya, milkul yamin dalam pemikiran Muhammad Syahrun.
Ya, artinya dia ada keinginan.
Ya, artinya dia merespon.
Komentar-komentar dari masyarakat terkait dengan apa yang dia pikirkan.
Walaupun memang dalam perspektif Abdul Aziz ini sebuah kebebasan berpikir.
Ya, tapi tadi itu harus dilihat juga dampaknya.
Jadi kebebasan iya.
Bertanggung jawab juga iya.
Nah, Bung Rocky, gimana kita menempatkan kajian akademik dalam konteks sosial?
Tadi kan dikhawatirkan MUI memberikan respon yang cukup keras karena bisa menjadi rujukan yang mungkin tidak baik bagi orang-orang untuk merujuk itu.
Gimana menempatkan air dan minyak ini dalam konteks demokrasi, dalam kebebasan hukum?
Kalau air dan minyak nggak bisa ditempatkan, dia akan selalu mengalami aglutinasi itu.
Atau minyaknya menggumpal atau airnya tumpah itu.
Jadi pertanyaan itu sebetulnya memperlihatkan bahwa.
Problem minyak dan air ini udah ada sejak pertama kali ilmu pengetahuan berpisah dari teologi itu.
Jadi ini bukan soal yang kemarin, tapi ini soal yang purba sebetulnya.
Karena orang mesti memutuskan kalau kebenaran itu dibatalkan oleh kepentingan politik.
Artinya tidak perlu ada kajian-kajian yang radikal gitu.
Tapi justru sebaliknya, agar
Supaya kebenaran itu bisa diuji terus menerus.
Saya masuk pada semacam evaluasi itu.
Apa benar saudara siapa tadi? Abdul Aziz. Abdul Aziz minta maaf itu?
Pengujinya akan, kan pengujinya tersinggung.
Diluluskan kenapa dia minta maaf itu?
Itu udah satu problem dalam ilmu pengetahuan.
Dia diuji dan dinyatakan lulus itu.
Lalu dia minta maaf, artinya.
Dia membatalkan hasil ujiannya.
Dia tidak dibatalkan oleh pengujinya.
Kalau begitu kita teruskan logikanya.
Dibatalkan oleh siapa? Dibatalkan oleh kemarahan publik.
Dibatalkan oleh semacam imajinasi bahwa ini akan membahayakan moralitas itu.
Dibatalkan oleh semacam kecemasan bahwa nanti akan ada persekusi itu. Jadi.
Bayangan itu membatalkan dirinya sendiri.
Jadi saya justru menganggap bahwa saudara Aziz itu bukan seorang intelektual.
Kalau asumsi saya bahwa dia dibatalkan oleh external factor.
Lain kalau dia menemukan sendiri bahwa ada kontradiksi internal di dalam metodologi.
Yang tidak ditemukan oleh pengujinya itu.
kalau itu dia lakukan maka dia akan diterima
Kalau itu dia lakukan, maka oke.
Artinya dia mengerti sendiri bahwa ada kesalahan metodologi.
Tapi itu kan mesti dibuka kan.
Dari indera penciuman Anda ini perubahan karena metodologi atau karena
Saya nggak tahu.
mungkin karena publik misalnya
Saya tidak tahu kenapa dia minta maaf.
Kan itu kan. Saya beri contoh misalnya.
Saya dulu mengajar filsafat di Universitas Indonesia.
Saya usulkan membuka mata kuliah tentang ateisme.
Jadi gempar gitu.
Oh, itu bahaya.
Bisa nggak dirubah istilahnya tuh?
Karena ateisme itu adalah isu di dalam filsafat.
Apa yang mau dirubah tuh?
Jadi ada kecemasan eksternal.
Saya membimbing mahasiswa yang menulis tesis tentang Marxisme itu.
Di dalam tesis itu kita tahu bahwa Marx mengatakan agama itu adalah candu.
Lalu dewan, sebut aja guru besar atau akademisi, merasa bahwa jangan diloloskan skripsi semacam itu atau tesis semacam itu.
Karena dia nggak ngerti konteksnya.
Padahal yang dimaksud oleh Marx misalnya, agama yang bersifat candu itu yang berbahaya bagi keadilan.
Karena bahkan di Amerika Latin basis dari perjuangan kelas itu adalah agama.
Ada teologi pembebasan itu.
Jadi kita lihat bahwa dunia akademis itu buta huruf terhadap perkembangan ilmu pengetahuan.
Sehingga timbul semacam kepicikan itu.
Itu soal kedua itu.
Sekarang soal yang lebih sensasional tuh.
Kalau saya bertanya misalnya, kenapa itu jadi sensasional?
Kenapa itu jadi kontroversial?
Jawabannya saya nggak temukan.
Ya tentu kita tahu bahwa soal agama adalah soal yang sensitif itu.
Yang dari dulu tidak bisa diselesaikan.
Jadi kita lihat misalnya, saya bypass dulu beberapa soal teknis.
Di dalam yang disebut kebebasan akademis dan hak asasi untuk berpikir radikal.
Termasuk berpikir yang kadangkala do thing the unthinkable.
Yang orang menganggap, oh, ini bahaya.
Tapi itu mesti dipikirkan.
Walaupun dia bahaya, resikonya kan ada di otak kan.
Sekarang coba saya uraikan secara lebih sosiologis.
Mengapa soal itu?
Pada saat ini jadi kontroversi.
Ada kaitan dengan KUHP yang baru kah?
Atau ini memang semacam kesulitan kita untuk memahami.
Bahwa dalam situasi semacam ini.
Satu-satunya tempat kita marah-marah adalah soal agama gitu.
Karena soal lain nggak bisa lagi kita marah-marah tuh.
Kan ini jalan pikirannya kan.
Mengapa rakyat ini?
Karena ada soal yang berdimensi religi.
Artinya pemerintah gagal menghasilkan ruang publik.
Gimana kita bisa berdebat tentang keadilan sosial tuh?
Jadi tidak salah kalau pemerintah seperti itu respon publiknya.
Respon MUI nya menjadi begitu keras.
Karena pendidikan kewarganegaraan.
Tidak diinisiatifkan oleh pemerintah.
Pemerintah buta huruf terhadap.
Sibuk dengan soal-soal yang teknis.
Sibuk dengan pindah ibu kota.
Lalu bagaimana dengan dampak negatif, dampak buruk?
Yang kemudian dikhawatirkan oleh MUI.
Kita akan jawab itu bersama MUI usai jeda.
Kami akan harus melanjutkan perspektifnya.
Sebelum nanti ditanggapi oleh MUI.
Tadi saya terangkan.
Jangan terlalu panjang.
Sangat pendek nanti.
Kita kehilangan isu publik.
Akibatnya kita masuk pada isu-isu yang sensitif semacam ini.
Dan itu yang membuat jengkel.
Bahwa seandainya ada tema keadilan.
Yang bisa kita persoalkan.
Kita nggak akan masuk ke sini.
Kalau disebut ini soal moral itu.
Ya, soal moral itu adalah.
Bukan wilayah yang mesti diperdebatkan.
Di luar bidang akademis.
Karena moral akademis cuma satu.
Kan itu aja moral akademis kan.
Tadi diterangkan Pak Kiai tadi.
Aksiologi dari kampus adalah.
Kalau Anda masuk kampus-kampus.
Ada tulisan dilarang plagiasi.
Memang itu dalilnya.
Tapi kemudian ditaruh.
Dilarang membawa senjata.
Nggak perlu ditempel di kampus.
dilarang membawa senjata
Karena memang dilarang oleh KUHP.
Jadi kampusnya suka bikin tambah-tambahan.
Yang sebetulnya nggak ada gunanya tuh.
Nanti mahasiswa tanya.
Kalau di kampus dilarang.
Kalau di luar boleh dong.
Itu dengan sendirinya dilarang.
Karena ada di dalam KUHP.
Yang ada di KUHP adalah plagiasi.
Karena itu wilayah pengadilan akal pikiran itu.
Jadi kemampuan orang untuk meloloskan pikiran.
Tergantung pada argumennya kuat apa tidak itu.
Bahwa dia berakibat di dalam policy.
Itu bukan lagi tanggung jawab intelektual.
Itu tanggung jawab si pembuat kebijakan itu kan.
Kenapa ngambil dari situ?
Padahal yang dimaksud oleh dunia akademis adalah.
Sesuatu dihasilkan untuk diujikan ke masa depan.
Karena itu disertasi bisa dibatalkan.
Bahkan bisa dibatalkan oleh skripsi mahasiswa itu.
Seandainya ditemukan argumen yang lemah.
Maka dengan sendirinya dia batal.
Jadi reaksi seperti ini?
Bukan berlebihan aja.
Tapi norak itu.
Pak Yai, silakan.
Bahwa disertasi yang ditulis oleh
Saudara Abdul Aziz ini.
Kalau dia mau jujur secara intelektual.
Istilah Bung Ruki tadi itu.
Tidak plagiasi terhadap.
Muhammad Sahrur itu.
Ya.
Yang punya teori. Itu plagiasi atau bukan?
Ya, seperti yang keinginan beliau untuk mengubah problematika misalnya ya.
Dari konsep itu sendiri.
Ini menurut saya memang sebuah kajian yang memang harus secara kritis dilakukan.
Jika ada pemikiran-pemikiran yang.
Menyimpang dari prinsip norma.
Karena hidup manusia ini kan harus.
Coba negara ini bisa hadir ini karena berdiri di atas norma nilai.
Bahwa pasal 29 itu jelas sekali.
Negara ini berdasarkan nilai ketuhanan Yang Maha Esa.
Jadi kalau ada orang yang berpikiran.
Negara ini untuk dibangun atas ateis.
Karena ini konstitusi yang sudah disepakati bersama.
Meskipun itu karya akademik.
Nah, karena itu maka.
Karya akademik itu.
Terjadi tesa dan antitesa.
Mestinya saya sebagai Propempedus.
Harus menolak pemikiran Muhammad Syahrur itu.
Karena tidak sesuai dengan prinsip prinsip bernegara.
Karena kita ini hidup bernegara.
Penuh dengan aturan.
Itu loh maksud saya.
Ya silakan buat banyak disertasi.
Sebuah banyak tesis.
Dan itu biasa dialektika itu.
Menolak itu biasa.
Nah, oleh karena itu.
Maka saya ingin mengatakan bahwa.
Apa yang dilakukan?
Dan seperti kata Bu Musda.
Ini terjadi metodologi pelompatan yang luar biasa.
Mengapa dia pakai metodologi hermeneutika?
Padahal ini membahas tafsir.
Tafsir itu punya metodologi pendekatan.
Ada banyak pendekatan yang harus dilakukan.
Karena hermeneutika itu ada teori metodologi filsafat.
Yang kemudian tidak relevan dalam konteks tafsir ini.
Sebelum Bu Musda menanggapi.
Bung Roky ada yang mau ditangkap?
Kalau proposal dari Pak Kiai tadi.
Diterima oleh negara.
Itu kan ada daftar negatif riset itu.
Ini nggak boleh.
Ateisme nggak boleh.
Marxisme nggak boleh.
Lingkungan nggak boleh.
Feminisme nggak boleh tuh.
Itu kan menipu calon intelektual.
Jadi orang mau masuk di dalam dunia akademis.
Supaya dia bisa eksplorasi.
Seluruh bidang ilmu pengetahuan.
Dan dia maksimalkan kuriositasnya tuh.
Di situ dia dilatih berargumen.
Bahayanya kalau justru dipasang begituan tuh.
Di dunia ada nggak? Ada negara fasis dan negara komunis.
Jadi Pak Kiai mengajukan proposal dengan impact kita jadi negara komunis atau negara fasis.
Yang saya maksud adalah begini.
Kita dalam konteks bernegara.
Karena kota bernegara.
Negara ini dibangun oleh founding father kita.
Soal ada orang yang berpikiran seperti itu.
Itu tanggung jawab dia sebagai pribadi.
Tapi dalam konteks bernegara.
Negara dibangun di atas Tuhan Yang Maha Esa.
Itu maksud saya.
Maka nilai-nilai itulah yang kemudian harus kita pertanggungjawabkan.
Untuk membangun nilai akademis.
Untuk membangun keilmuan. Supaya sejarah itu nggak dipalsukan ya. Begitu.
Supaya sejarah nggak dipalsukan.
Founding fathers kita ada yang Marxisme.
Ada yang ateisme tuh.
Jadi Jangan dibikin seolah-olah founding fathers kita. Lupa.
Adalah orang yang dituntun untuk berpikir monolitik gitu.
Justru karena keberagamannya.
Maka demokrasi kita dimunculkan.
Sejak dari perdebatan pendirian dasar negara.
Jadi biasa aja gitu.
Jadi ini Pak Kiai mesti betul-betul kuat di dalam.
Saya mengatakan begini.
Orang per orang berpikiran seperti itu. Kita nonton aja ya mereka berdebat berdua. Sebentar.
Orang per orang berpikiran seperti itu.
Itu urusan pribadi.
Komitmen saya bernegara itu maksud saya.
Baik, Bu Musti ada perspektif.
Sebelum nanti kita pindah ke.
Mari kita bersama-sama menggunakan perspektif ya kebebasan berpikir.
Dalam konteks ya.
Dalam konteks individu ya.
Tidak, bukanlah hal yang salah.
Kalau orang itu diberikan kebebasan berpikir.
Karena itu akan mendorong dia untuk membangun kreativitas dan inovasi ya.
Satu hal tadi.
Sekali lagi jangan deh mengatakan the founding fathers.
Karena negara ini dibangun oleh laki dan perempuan ya.
Jangan salah itu.
Yang kedua saya ingin katakan.
Apa yang dikatakan oleh Pak Amirsyah tadi.
Kebebasan akademik itu nggak boleh membatas-batasi.
Bahwa ini nggak boleh dikaji.
Ini nggak boleh dikaji.
Kalau gitu apa gunanya?
Ada perguruan tinggi ya.
Bagaimana dengan norma-norma tadi yang harus dihormati oleh Pak
Sepanjang kamu bisa menyampaikan argumen sesuai dengan metodologi yang kamu pakai.
Kalau masalah ini.
Metodologi ini yang cocok.
Jadi masalah ini.
Nah, saya ingin mengatakan begini.
Persoalan yang paling mendasar dari isu ini adalah konsep milkul yamin.
Milkul yamin itu dari kata Arab.
Milk itu artinya pemilikan tangan kanan.
Jadi itu diistilahkan dengan istilah budak zaman jahiliyah dulu.
Terus terang, ayat tentang milkul yamin.
Itu masih ada di dalam Quran.
Meskipun sebagian orang mengatakan itu sudah dinasti.
Tapi kan tidak semua orang seperti Sahrul menganggap.
Saya nggak percaya ada nasikh mansuh di dalam Quran.
Boleh juga dong Sahrul mengatakan seperti itu ya.
Nah, yang ingin disampaikan oleh
Saru juga tidak mengajak orang untuk berzina dalam bukunya.
Ya, dia ingin mengatakan bahwa milkul yamin itu adalah sebuah.
Dia ingin melakukan kontekstualisasi terhadap konsep milkul yamin.
Tapi bagi saya, meskipun dalam Quran itu ada milkul yamin.
Itu dalam implementasi.
Itu udah nggak sesuai lagi.
Jadi bukan berarti karya akademik yang agak nyerempet ke situ bisa berdampak sosial sesuai dengan apa yang.
Enggak.
Kalau saya tidak.
Tapi menurut saya MUI sudah benar, Bang Rocky.
Ketika kebebasan akademik itu menyentuh hal-hal yang sensitif, ya.
Dalam keyakinan, terutama umat Islam. Mhm.
Ya, terkait dengan undang-undang perkawinan. Oke.
Jadi maka tentu MUI harus merespon.
Tapi saya ingin menyelesaikan dulu.
Meskipun di dalam Quran ada ayat yang membolehkan ya hubungan seksual dengan milkul yamin.
Itu tidak berarti sekarang ini harus diimplementasikan.
Karena tidak semua yang ada dalam Al-Quran itu harus diimplementasikan.
Sebagian dari ayat itu adalah rekaman sosiologis dari kondisi masa itu.
Kalau bisa menjadi pembenaran misalnya bagi orang-orang. Ada.
15 ayat yang malakat mainkum.
Jadi itu artinya apa?
Itu artinya yang dimaksud.

Nasikh dan mansuh itu.
Ayat tetap berlaku.
Yang tidak berlaku itu adalah.
Secara eksistensialisme hukum itu di masyarakat sudah tidak ada lagi.
Karena terus terang ya.
Perbudakan itu konsepnya itu secara perlahan-lahan gradual itu diselesaikan dalam konteks secara teologis dalam Islam.
Nah, dalam konteks itulah kemudian.
Apa yang dimaksud tadi dengan kebebasan berpikir?
Saya setuju kalau berpikir.
Tapi kebebasan yang seperti apa?
Kebebasan atas dasar pertanggungjawaban seperti kata Pak Nasir Jamil.
Pertanggungjawaban apa?
Pertanggung jawab akademik.
Kenapa harus dipertanggungjawabkan secara akademik?
Supaya orang tidak menyimpang pemikiran.
Itu loh maksud saya.
Atas dasar keadilan juga saya harus kasih kesempatan Bang Nasir.
Tapi kita break dulu, Bang.
Saya janji akan kasih ke abang.
Tapi kita break dulu.
Kami akan segera kembali.
Ya, Anda masih di Kupas Tuntas.
Supaya saya tidak dianggap moderator yang punya dekadensi moral.
Saya mau janjikan Bang Nasir tadi untuk menjawab.
Gimana perspektif Anda soal perdebatan ini, Bang Nasir?
Iya, jadi memang tetap saja Indonesia ini kan seperti yang termaktub dalam konstitusi ini adalah negara yang berketuhanan yang Maha Esa.
Nah, karena itu ketika kita mengelola bangsa ini.
Ketika kita mengelola negara ini dan seluruh aspek yang ada di dalamnya.
Maka rujukannya ke sana gitu loh.
Sehingga kemudian nilai-nilai religi itu menjadi bahagian dalam kita berpikir dan bertindak.
Termasuk kajian akademik, Bang?
Ya, kaji akademis itu kan bisa saja orang berbeda.
Makanya tadi ketika misalnya ada hal hal seperti itu.
Tentu tantangan bagi akademisi lainnya yang berbeda dan kemudian mengajukan ya pemikiran soal itu.
Mencoba untuk menandingi, ya, berdebat.
Dan memang di tempat kita hari ini, di negeri ini,
Ruang-ruang publik untuk berdiskusi.
Itu semakin sempit.
Sehingga mengalami kejumudan.
Sehingga kemudian perbedaan-perbedaan dianggap sebagai sebuah yang berlawanan.
Sehingga apalagi sekarang di dunia media sosial orang macam-macam melakukan hujatan, ancaman dan lain sebagainya.
Nah, karena itu MUI menurut saya memang di samping sebagai alarm ya untuk umat.
Juga memberikan edukasi kepada umat.
Seperti apa dan sebagainya.
Nah, karena itu memang apa yang disampaikan oleh Abdul Aziz di satu sisi memang itu menyentakkan kita.
Sehingga kemudian kita berpikir ulang.
Sehingga kemudian orang membaca lagi konsep-konsep itu seperti apa dan sebagainya.
Di satu sisi itu membawa hal yang baik.
Ya, sehingga kita mau membaca.
Bukan kemudian berdebat tanpa referensi.